Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati memproyeksikan rata-rata nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika akan melemah hingga kisaran 13.700 hingga 14.000 rupiah pada 2000.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan kondisi global yang belum menentu mengakibatkan pelemahan mata uang Garuda.
Pertumbuhan ekonomi selama 3 tahun tumbuh 5,0 menjadi 5,1%.
Kondisi perekonomian dari kondisi global memberikan tekanan terhadap prospek ekonomi global dan pengaruh ke proyeksi 2019 di kisaran 5,4 hingga 5,8%.
Menurut Sri Mulyani, nilai tukar 2016 sebesar 13.370 selama rata-rata setahun.
Sementara pada tahun 2017 sebesar 13.384 per dolar Amerika dan tahun ini sebesar 13.
Dengan potensi terjadi tekanan untuk melemah.
Di tahun 2019 sekitar 13.700 hingga 14.000 rupiah per dolar Amerika.
Dan berikut asumsi makro 2019 pemerintah.